Situasi politik yang seperti ini begitu pentingnya pemberitaan.
Data, dua fakta, kebenaran, tidak ada hoax gitu ya.
Dan kita seperti orang kayak saya mesti memberikan penjelasan yang
Sejernih mungkin, se-clear mungkin, agar tidak menyinggung perasaan orang.
Sehingga kalau itu bisa dilakukan, ya rasa-rasanya.
Suasana politik akan lebih baik.
Sama Cak Imin, Pak. Apa? Pasangan Capres Cawapres Anies Cak Imin. Selamat. Oh, belum.